Baik, ini adalah situasi TPS 001 tempat Ma'ruf Amin, calon wakil presiden nomor urut 01, menggunakan hak suaranya pada tadi pagi.
Tepatnya di Koja, Jakarta Utara, juga didampingi oleh sang istri Wuri Estu Handayani.
Dan memang dijadwalkan Kiai Haji Ma'ruf Amin ini menggunakan hak suaranya sejak pukul 7 pagi tadi.
Dan sudah menggunakan hak suaranya tadi.
Dan tadi kalau kita juga sempat melihat paket tentang kegiatan yang dilakukan Ma'ruf Amin pada hari ini.
Ternyata biasa saja menggunakan sepeda statis pada pagi hari. Kemudian sarapan, sedikit. Minum teh bersama keluarganya di rumah. Ya, Ma'ruf Amin juga.

Gambir, Jakarta Pusat.
Di situ ia menggunakan hak suara dengan keluarga meskipun untuk.
Nah, ini kita lihat sama-sama sepertinya Kiai Haji Ma'ruf Amin akan segera masuk ke bilik suara.
Dan menggunakan hak suaranya untuk memilih.
Surat suara yang ada di situ mulai dari.
Presiden, Wakil Presiden, DPRD Provinsi, DPRD Kabupaten Kota, DPR RI, dan
Berdua, berdua sama ibu, berdua. Agak dikit mas, turun dikit mas. Bu, ibu juga ibu.
oh ibu juga ibu
Surat suara ya kalau di Jakarta ya.
Jadi DPD, DPRD provinsi dan DPR daerah di Jakarta karena daerah khusus ibu kota.
Jadi tidak lima suara seperti.
Atau 5 kertas suara maksud saya, seperti di provinsi-provinsi lain yang ada di Indonesia.
Awas tiang. Orang tengah aja, Bang, orang tengah, Bang. Bang, maju dikit, Bang. Nah.
Di tengah-tengah.
Lagi, tengah lagi, tengah.
Ya.
Sementara itu di TPS di Kelurahan Kebagusan, Jakarta Selatan.
Megawati Soekarno Putri, mantan Presiden Republik Indonesia.
Terlihat menunggu untuk memberikan suaranya.
Ya, Megawati bersama anak-anaknya juga terlihat ada Puan Maharani di sana.
Yang akan menggunakan hak pilihnya di TPS Kebagusan Jakarta Selatan.
Tepatnya di Kebagusan 4 begitu ya. Ya.
Dan katanya ada 10 nama yang tercantum di alamat tersebut.
Jadi nanti ada 10 anggota keluarga Megawati termasuk beliau sendiri.
Yang akan menggunakan hak pilihnya di TPS tersebut.
Iya, dan tadi kita juga sudah.
Nah, kita lihat ini sama-sama sepertinya bertepatan waktunya.
Megawati Soekarno Putri, Presiden kelima RI.
Hendak menuju bilik suara juga.
Memperlihatkan surat suara yang sudah ada di tangan.
Dan bersiap untuk masuk ke bilik suara.
Menggunakan hak pilihnya sebagai warga negara Indonesia.
Kalau kita amati, Aldi, memang di TPS TPS ini.
Kerap kali terjadi keterlambatan ya.
Maksudnya orang sudah datang tepat pukul 7.
Tapi kemudian tidak dapat dilayani.
Seperti di Kebagusan Jakarta Selatan.
Tempat Megawati melakukan atau mempraktekkan haknya.
Sebagai warga negara, hak untuk memilih juga terjadi keterlambatan.
Sekitar 90 menit tadi.
Pukul 8.30 tepatnya di TPS Kebagusan ini.
Baru dibuka tadi berdasarkan keterangan koresponden kami.
Miladia Rahma yang juga melaporkan langsung dari sana.
Dan ini artinya ada keterlambatan tadi.
Seperti Frida katakan 90 menit.
Sementara waktu yang diberikan hingga pukul 1 siang nanti.
Dan di TPS Kebagusan sendiri.
Tokoh penting tidak hanya Megawati Soekarno Putri saja.
Tapi juga tadi dikatakan ada Kapolres.
Ada Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Yang juga menggunakan hak suaranya di TPS Kebagusan Jakarta Selatan ini.
Koresponden kita juga tadi memberikan hak suaranya di TPS Kebagusan juga tadi. Di sana juga.
Kiai Haji Ma'ruf Amin juga sudah menggunakan hak suaranya.
Sepertinya menunjukkan kembali kepada rekan-rekan media.
Bahwa ia sudah.
Melakukan pemilihan terhadap empat surat suara yang ada.
Setelah ini kita akan lihat.
Ma'ruf Amin mungkin mencobloskan kelingkingnya ini ke tinta ya.
Didampingi juga tadi dengan sang istri ya.
Wuri Estu Handayani.
Jangan salah nomor. Bang, izin bang.
Ternyata baru mau menggunakan hak suaranya di bilik suara.
Tadi saya kira menunjukkan ke media artinya sudah selesai.
Ternyata baru mau akan.
Baru mau akan menggunakan hak suaranya.
Ini perlu diperhatikan juga ini oleh para pemirsa di rumah yang mungkin belum.
Mau akan begitu.
Supaya mencoblos itu tepat di dalam kolomnya ya Aldi ya.
Jangan di luar atau di pas di garis kolomnya.
Tapi harus di dalam kolom yang tersedia.
Agar sah surat suara yang dicoblos tersebut.
Dan juga jangan lupa paling penting adalah mengenali bagaimana.
Siapa-siapa saja yang masuk dalam calon-calon anggota legislatif.
Jangan sampai kita tidak tahu siapa-siapa saja mewakili daerah kita di parlemen nanti.
Ada beberapa situs website yang bisa diakses oleh para pemilih.
yang ingin mengetahui lebih banyak
Lebih lanjut tentang para caleg yang berkompetisi.
Salah satunya situs yang dikeluarkan oleh KPU begitu ya.
Info pemilih dan juga ada kpu.go.id.
Juga ada aplikasi yang bisa di-download lewat Android.
Itu benar-benar bisa menunjukkan kita profil yang lebih jelas.
Tentang para calon anggota legislatif ini.
Nah, ini Ibu Megawati Soekarno Putri.
Sudah selesai ya.
Ya, sedang masukkan surat suara ke dalam kotak suara.
Sudah selesai artinya.
Sementara di sisi kiri televisi Anda masih dilihat ini calon wakil presiden nomor urut 1.
Ma'ruf Amin dan juga istri masih melakukan pencoblosan.
Pencoblosan memilih tadi 4 surat suara yang digenggam.
Ya, nah, ini sekarang kelingkingnya dicelupkan ke dalam tinta.
Bu, tahan, Bu. Bu, tahan, Bu.
Tangannya, Ibu. Nomor.
Ya.
tunggu tunggu tunggu
tunggu tunggu tunggu
Selesai, Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri menggunakan hak suaranya di TPS Kebagusan Jakarta Selatan.
Menunjukkan kelingking yang artinya sudah sah ya.
Tadi seperti Frida katakan juga.
Ini di media-media sosial juga sudah banyak ini ya teman-teman kita, Aldi, yang sudah melakukan.
Memilih begitu dengan kelingking berwarna ungu.
Jadi kita harapkan hari ini akan banyak sekali kelingking-kelingking warna ungu ini.
Dan memang tadi juga dikatakan kan ada banyak promo yang diberikan oleh merchant-merchant tertentu ya.
Untuk yang sudah menggunakan hak suaranya.
Masih berlangsung ini pencoblosan yang dilakukan oleh calon wakil presiden Ma'ruf Amin.
Bersama.
Mungkin sangat teliti nih Pak Ma'ruf ini.
Sangat teliti tipenya.
Karena kalau untuk pemilihan presiden dan wakil presiden mungkin tidak terlalu lama.
Hanya ada dua pilihannya begitu.
Untuk yang lainnya mungkin ini ada banyak pilihan.
Ikut-ikutan panik gitu.
Misi, Pak. Bang, misi, Bang.
Nah, sudah selesai sepertinya.
Empat surat suara sudah selesai dicoblos oleh calon wakil presiden Ma'ruf Amin.
Dan juga istri.
Tinggal dimasukkan ke dalam kotak suara. Pak Yai.
Kalau tadi Megawati Soekarno Putri sudah menggunakan hak suaranya di TPS Kebagusan Jakarta Selatan.
Mantan presiden kita Bapak Susilo Bambang Yudhoyono dan juga Ibu Ani Yudhoyono sebelumnya sudah memberikan hak suaranya di
Di Singapura.
pak yanir dititih
Memang mesti hati-hati ya Aldi ya, jangan salah masukkan juga nanti.
Coblosnya sudah benar, melipatnya sudah benar. Benar. Kotak suaranya salah ya. Kotak suaranya salah.
Yang jelas nanti untuk hasil quick count sendiri atau quick count sendiri baru bisa dikeluarkan pada
Pukul 3 sore ini setelah provinsi di wilayah paling timur Papua selesai untuk melakukan.
Pencoblosan ya, 2 jam setelah itu.
Ya, ini tadi.
051 ya di Koja, Jakarta Utara, tempat.
Ma'ruf Amin menggunakan hak suara dan juga keluarga.
Dia mencelupkan jempol ya, bukan kelingking.
Kita lihat Ma'ruf Amin dan keluarga juga menggunakan baju warna putih ya.
Kami juga masih menunggu bagaimana para calon kandidat presiden.
Dan wakil presiden lainnya menggunakan hak suaranya Ma'ruf Amin tadi sudah.
kita masih menunggu nanti bagaimana prabowo subianto calon presiden nomor urut dua dan juga calon presiden petahannya jokowi dodo akan menggunakan hak pilihnya masing masing